Sejak saya di PWNU Jawa Timur, masih wakil Rois Am dengan beliau Bapak Prabowo.
Mungkin pada tahun 1996.
Beliau datang memenuhi undangan seminar di DWNU.
Saya mendengar betapa arahan-arahan luar biasa.
Biasa, cemerlang dan sangat dibutuhkan di masa-masa yang akan datang saat itu.
Alhamdulillah beliau terpilih sebagai presiden.
Tentu kami nantikan arahan-arahan yang cemerlang itu.
Bahkan tahun 2030.
Saya pernah diundang di Hambalang ya bersama beliau.
Cerita banyak tentang NU.
Semua anggota dewan dari fraksi.
Kalau punya gawe besar.
Akan saya suruh sowan ke PBNU.
Arahan-arahan dari BPN.
Ini saya tidak habis berpikir, ini Gerindra, partai yang tidak dilahirkan.
PBNU, tapi begitu terasa.
Rasa NU-nya dan rasa ingin mendapat dan selalu mendapat katakan bimbingan dan arahan dari PBNU.
Dan insya Allah sampai sekarang.
Juga Wakil Presiden terpilih.
Mas Gibran Rakabuming Raka.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju yang hadir.
Dan para duta besar negara sahabat yang hadir.